Ngerawat itu artinya ngeladenin. Dan lo sekarang harus ngeladenin apa.
Di penjara. Opi, udah. Kamu turutin aja ya. Udah cepetan. Apa lihat-lihat? Pi, sebenarnya kamu kenapa sih sama Laura?
Kamu kayaknya benci banget.
Kakak inget nggak?
Anaknya Pak Ronald yang sering Opi ceritain.
Terus ada hubungannya?
Ya dia itu anaknya Pak Ronald, Kak.
Dia yang sering Opi ceritain.
Makanya Opi tuh jengkel banget sama dia.
Karena Opi tahu banget kelakuan dia tuh kayak gimana.
Ya untung aja kayaknya sekarang dia lagi benar-benar dihukum sama ayahnya.
Karena kalau enggak,
Opi yakin dia nggak akan mau datang ke sini, Kak.
Dia pasti jijik sama tempat ini.
Kok Mpok minyak tanah?
Apaan sih ribut-ribut?
Ini gimana cara nyalainnya?
Oh, itu tuh korek apinya di situ tuh.
Bilang dong dari tadi.
Ada apaan sih ribut-ribut?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.